Bisa diamuk gue sama dia.
Papa mama kok belum pulang?
Papa mama belum pulang.
Mungkin urusannya belum selesai.
Jadi belum pulang.
Oh, tenang aja.
Mama sama papa pasti baik baik aja kok ya.
Aku juga takut.
Minta sama Allah.
Dan dilindungi oleh Allah.
Lindungin papa mama ya.
Sama oma juga pulang.
Sekarang udah gak khawatir kan?
Kita kerjain PR lagi ya.
Yang mana jalan kelincinya kira-kira?
Ini di sini ya.
Henry sudah meninggal.
Tadi di penjara.
Gue udah ketemu sama Henry.
Dia tiba-tiba keracunan.
Ya, gue udah sempet bawa ke IGD.
Tapi dia gak ketolong.
Henry sudah meninggal.
Udah ingat ya.
Kita ketemu di depan rumah sakit.
Sekarang gue mau tanya.
Kenapa gue harus jawab pertanyaan lo?
Lo gak ada hak buat perintah-perintah gue.
Kasih tau sama lo.
Kasih racun ke orang itu.
Hukumannya sangat-sangat berat.
Bisa 20 tahun penjara.
Lo kasih tau ke gue siapa yang nyuruh lo.
Gue bakal bantu lo.
Lo takut sama dia?
Lo pikir dia bakal bebasin lo?
Gak akan pernah.
Jadi gak ada gunanya lo lindungi.
gua udah bilang
Gue berhak mau ngomong sama siapa pun.
Mendingan lo cabut deh.
Nggak perlu dijawab.
Kasih tau ke bos lo.
dia punya dua pilihan
Atau ditangkap sama polisi.
Keisha langsung diem waktu mau gendong dia.
Kasian juga Keisha kalau nangis terus.
Apa gue nelpon Nino aja buat nanya kabar Keisha?
Tapi kan nomor gue di blok sama dia.
Nino.
Bantu buat Keisha.
Jujur gue khawatir lihat Keisha nangis-nangis waktu itu.
Wah, cerah banget nih.
Alhamdulillah aku berhasil nenangin Keisha, Pa.
Keisha sekarang sama kamu tenang.
Dia bisa deket sama kamu, aduh.
Harus sabar ya.
Oh iya dong, Pak, ternyata benar.
Elsa kan pernah bilang kalau Keisha itu suka banget.
Kalau dinyanyiin sambil digendong.
Makanya mulai sekarang.
Aku akan gendong Keisha sambil nyanyi.
Papa mesti belajar nyanyi juga nih.
Oh, iya dong Pak, buat bantuin. Bu.
Apa yang bisa gue bantu buat Keisha?
Apa dia pikir aku nggak bisa jaga anak sendiri?
Sok tau banget nih orang.
Mah, tadi aku minta tolong mama.
Oh iya ya, Mama udah videoin di HP kamu tuh.
Kamu cari aja.
Oh, ada.
Dia ngizinin gue bantu dia gak ya?
Harusnya gue seneng.
Nino udah bisa mulai ngurus Keisha.
Tapi kenapa gue jadi sedih ya?
Gue gak rela Keisha dekat sama.
Kamu bisa nggak tolong cariin dokter yang bagus ya?
Karena Keisha ini kan butuh imunisasi.
Nanti kamu bisa tanyakan ke dokternya.
Bayi seumur Keisha.
Itu kan memang perlu vaksin.
Buat daya tahan tubuhnya.
Ya kalau bisa kan secepatnya.
Jangan sampai lewat waktunya ya.
Dan untuk Keisha.
Itu bener-bener harus aman loh.
Karena dia kan bayi.
Imunisasi ya.
Betul juga.
Supaya besok mudah-mudahan udah bisa di.
Sama aku juga mau pesan fotografer.
Ya, buat apa, Noh?
Rencananya pengen bikin baby photoshoot, Pa.
Keisha pasti cantik banget.
Aku akan bikin special momennya Keisha.
Biar gak kalah sama.
Emaknya lah, emaknya kan model.
Buktikan ke semuanya kalau aku bisa jadi papa terbaik buat Keisha.
Ya, Papa setuju tuh.
Mama senang no kamu bener-bener daddy yang hebat.
Jesse jadi datang ke sini nggak ya?
Jangan sampai Bos Irfan tahu.
Bisa diamuk gue.
sampai juga kamu
Ke tukang ojeknya.
Soalnya tadi aku minta tunggu.
Aku kira salah alamat.
Ternyata benernya alamatnya Abang.
Ternyata alamatnya benar.
Ini ongkosnya.
Makasih ya, Bu.
Papa kamu bener nggak tahu kalau kamu ke sini?
Tadi kan di telepon aku udah bilang sama abang.
Kalau misalnya aku kabur dari papa.
Abang ngasih tahu papa kan kalau aku ke sini?
Iya, biar nggak kena debu aja.
Lagi agak flu.
Ya udah masuk yuk.
Kita harus lebih dekat, Ren.
Untuk mencari dengar dan menjaga Jessica supaya dia nggak kenapa-napa.
Mas Al kok belum ada kabar ya?
Mas Al sama Randy berhasil nggak ya jalanin rencana mereka?